Debat pasangan calon pemimpin ibu kota ini akan dipandu oleh mantan presenter salah satu stasiun TV swasta.
Betul, ada Ira Kusno ya yang sebelumnya memandu debat presiden tahun 2004.
Akan dipercaya menjadi moderator debat pertama calon pemimpin DKI Jakarta.
Bernama lengkap Dwi Novi Ratri Kusno atau yang lebih kita kenal dengan Ira Kusno.
Telah ditunjuk oleh Komisi Pemilihan Umum DKI Jakarta.
Ira Kusno dianggap mumpuni, independen, dan juga profesional dalam memandu acara debat.
Mantan jurnalis dan presenter televisi swasta ini kini terjun dalam bidang jasa media dan konsultan humas.
Ini kalau berbicara tentang salah satu senior kita ini saya teringat sekali.
Dulu waktu dia masih berada di salah satu program news di televisi swasta di Indonesia.
Itu ada cerita mengenai istilah cabut gigi, teman-teman, kalau misalnya ingat.
Jadi dulu waktu tahun 98 dia sedang mewawancarai salah satu menteri lingkungan pada saat itu.
Sarwono Kusumaatmaja tahun 98, lalu sedang membicarakan tentang reshuffle kabinet oleh Ketua MPR DPR.
Namun tiba-tiba mantan Menteri Lingkungan Hidup ini mengatakan bahwa ya harus ada cabut gigi.
Atau dengan kata lain melengsarkan presiden pada kala itu.
Jadi dia agak ketakutan.
Kalau beneran akan cabut gigi antara program kita bisa dibredel pada saat itu.
Atau Ira Kusno akan mendadak naik terkenal karena istilah itu.
Begitu karena wawancaranya dengan dia.
Dan akhirnya Ira Koesno sendiri sempat jadi salah satu news anchor yang apa namanya cukup lumayan kontroversial ya selain.
Kontroversial dengan bahasa-bahasa yang digunakan, cara menginterview dan sebagainya memang.
Tentunya ini akan menjadi sebuah ajang yang seru.
Sekali nanti debat pertama calon gubernur dan wakil gubernur juga.
Dan juga kita melihat memang temanya dari debat nanti sendiri.
Tema besarnya adalah pembangunan sosial ekonomi untuk Jakarta.
Dan ini tentunya jika kita lihat panelisnya juga ya, akan seru sekali.
Panelis dan Moderatornya, benar sekali.